Maraknya aksi unjuk rasa menolak RUU Cipta Kerja di sejumlah daerah.
Ternyata membawa keuntungan bagi sejumlah pihak.
Seperti yang dialami para penjual es kelapa muda berikut.
Sejak 8 Oktober kemarin, sejumlah penjual es kelapa muda keliling di Mataram.
Nusa Tenggara Barat memanfaatkan momen demo untuk menawarkan dagangan.
Pada peserta aksi yang haus, lelah, atau sedang menunggu pergerakan.
Berjualan di tengah kerumunan aksi unjuk rasa membawa keuntungan hingga dua kali lipat.
Bila sebelumnya para pedagang hanya bisa menjual antara 20 hingga 25 bungkus es kelapa muda per hari.
Maka saat aksi berlangsung, mereka bisa menjual hingga 50 bungkus lebih.
Tidak hanya pedagang minuman, pengumpul barang dan botol bekas.
Juga mendapat penghasilan lebih dari aksi unjuk rasa yang marak terjadi.
Seperti pada aksi 13 Oktober kemarin.
Para pengumpul barang bekas mampu mengumpulkan 10 kg barang dan botol plastik bekas minum.
Padahal di hari biasa, mereka hanya dapat mengumpulkan.
1 hingga 2 kg botol plastik dalam sehari. Hari-hari cuma 1 kilo, 2 kilo gitu. Kalau hari demo ini bisa 10.

Walau keuntungan berhasil diraup,
Berjualan di tengah aksi unjuk rasa bukan berarti tidak beresiko.
Para pedagang ini harus bersiap melihat situasi bila keributan pecah.
Mereka harus siap menyelamatkan diri beserta dagangan yang dibawanya.